Asuransi Jiwa Bersama Bumi Putra 1912 menyatakan proses restrukturisasi masih terus berlangsung hingga sekarang.
Berita ini merupakan hak jawab yang disampaikan Asuransi Bumi Putra atas pemberitaan CNN Indonesia TV.
Asuransi Jiwa Bersama Bumi Putra 1912 menyatakan telah melakukan berbagai strategi.
Untuk proses penguatan perusahaan asuransi tertua di Indonesia tersebut.
Namun dalam surat kepada CNN itu, Asuransi Jiwa Bersama Bumi Putra 1912 mengakui.
Beberapa strategi memang kurang sesuai sehingga perlu ada perbaikan.
Salah satunya adalah perbaikan administrasi pembayaran klaim agar tidak terjadi keterlambatan pembayaran kepada pemegang polis.
Kendati demikian, pengelola statuter asuransi Bumi Putra berharap para pemegang polis.
Yang belum jatuh tempo tetap membayarkan premi agar perlindungan asuransi tetap berjalan.
Sejak Oktober 2016, asuransi Bumi Putra berada dalam pengawasan Otoritas Jasa Keuangan.
Karena masalah keuangan.
Proses restrukturisasi dengan sejumlah investor belum menemukan titik terang.